Manusia mempunyai kebaikan. Hanya saja kebaikan itu tertutupi oleh ambisi. Aku kagum dengan ketulusanmu, dengan kebaikanmu, juga dengan cara kau memegang janjimu. Tanpa itu, apakah manusia
Manusia memiliki arti. Seluruh hidupku aku habiskan dalam kejahatan. Dan sekarang aku akan mati dalam keburukan. Kau akan selamat. Tidak ada yang pernah bisa selamat dari pukulan Patra Hikmah tingkat.
Begitu juga dengan aku. Dengan cara apa pun, aku tidak akan pernah bisa selamat. Maafkan aku, Rara Santang. Selama ini aku
Jahat. Apakah jika aku benar-benar bertobat?
Dosaku akan diampuni.
Allah Maha Pengampun.
Ampunan Allah sangat luas.
Bahkan luasnya melebihi dosa manusia di dunia.
Jika kau bersungguh-sungguh.
Pasti Allah akan mengampunimu.
Innalillahi wa inna.
untuk dapatkan informasi terbaru

jangan lupa like share dan subscribe
jangan lupa like share dan subscribe
Kenapa kakak terlihat sedih?
Layung Kandaga meninggal setelah meminta maaf kepada kakak.
Dia meninggal dalam keadaan bertobat.
Aku sudah.
Tolong balaskan dendamku kepada Rara Santang.
Aku tidak rela.
Rara Santang akan melahirkan raja-raja di tanah Pasundan.
Aku tidak rela, Ayah.
Ayah, berjanjilah ayah.
Rara Santang harus mati, Ayah.
Kamu mau hadir dalam kehidupanku.
Aku mencintaimu, Kakang Sancang Nalendra.
Aku juga sangat mencintaimu.
Dan aku rela melakukan apa pun untukmu.
Kang, aku hanya minta.
Berhentilah menjadi orang yang jahat.
Berhentilah membunuh, Kang.
Dan mengalirkan darah-darah orang yang tidak berdosa.
Aku berjanji, Pertiwi.
Aku tidak akan pernah membunuh orang lagi.
Dan aku orang yang menepati janji.
Janjiku seperti matahari.
Yang selalu terbit di pagi hari.
Kamu tetap di sisiku.
Maukah kamu berjanji?
Untuk selalu bersama aku.
Kau sudah berjanji akan tetap di sisiku, Pertiwi.
Tapi kenapa kau pergi, Pertiwi?
Kamu di mana, Cinta?
Jangan bikin Kakang khawatir.
Bukan aku mengkhianatimu.
Semua ini aku lakukan agar kita bisa tetap bersama.
Ibu, terimalah keris ini.
Keris pusaka milik Sancang Nalendra.
Terima kasih, putriku.
Tepati janji ibu untuk merestui kami sebagai suami istri.
Aku tidak akan pernah merestui hubungan kalian.
Tapi ibu sudah berjanji.
Dari istriku kalau kau tidak mau mati.
Kencang Nalendra.

ibu teriman pad
sancang nalendra op kamu terserah
Pertapaanku belum genap 1000 hari.
Aku tahu niatmu kemarin.
Kau ingin menggagalkan pertapaanku.
Kau membohongi aku.